Seorang pedagang di Pasar Keputran Surabaya menangis histeris saat dirazia petugas Satpol PP.
Kota Surabaya agar mengikuti rapid test pada Selasa pagi. Razia ini digelar oleh Wali Kota Surabaya.
Tri Rismaharini bersama Pangko Gabwilhan II Marsda TNI Imran Baidarus untuk mendisiplinkan
Pedagang pasar menerapkan protokol kesehatan. Mulai dari penggunaan masker, menjaga jarak.
Serta mencuci tangan sebagai upaya menekan kasus penularan COVID-19. Wali Kota Surabaya.
Tri Rismaharini mengaku rapid test terhadap ratusan pedagang pasar Keputran Surabaya.
Ini sudah dilakukan yang ketiga kalinya. Sebelumnya Pemkot Surabaya mendapati belasan
Pedagang yang reaktif bahkan positif COVID-19. Di sini bertemu.
Pertemuan bukan hanya jumlah orang yang besar, tapi juga pertemuan dari beberapa daerah. Jadi karena itu.
Kenapa kemarin Pak Kepala BNPB menyampaikan bahwa Surabaya udah turun, tapi dijaga supaya.
Nggak ada pingpong. Dari rapid test yang dilakukan terhadap pedagang Pasar Keputran pada Selasa
Pagi, 5 orang pedagang pasar reaktif COVID-19. Seluruh pedagang yang reaktif akan langsung
Langsung diisolasi di hotel yang telah disiapkan oleh Pemkot Surabaya sambil menunggu.
Hasil tes swab. Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.